Istilah roda berputar itu nampaknya bukan cuma berlaku di kehidupan ya, tapi juga dalam fashion.
Oh, fashion juga gitu ya. Kalau saya sih nggak berputar roda saya dari dulu.
Uangnya harus berputar dong, Bud, untuk membelikan perempuan-perempuan kan, teman-teman seperti kita.
Saya boleh pulang nggak? Saya udah agak.
Ya udah deh, kan kita bicara soal klasik yang tidak lantas ketinggalan zaman.
Justru dengan bergaya vintage ada nilai plus yang didapat, yaitu Anda bisa beda dari yang lainnya.
Jadi balik ke jadul tuh bukan jadul ya, bukan apa namanya kamu ketinggalan zaman.
Tapi justru membangkitkan memori dan fashion lama ke zaman kekinian.
Siapa tahu anak muda zaman now belum lihat Celana Cut Bray dulu mungkin zaman Flowers Generation.
Nah, untuk para penggemar busana-busana vintage atau busana-busana masa lalu,
Ada sebuah lokasi di Amsterdam, Belanda.
Ini beli tiketnya agak mahal ya Daniar.
Yang dijamin akan membuat Anda, para penggemar busana vintage, betah untuk berlama-lama.
Liputan dari Belanda ini sekaligus.
Mengakhiri Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam nonstop di Transvision dan UCTV.
Saya Budi Adiputro.
Dan saya Daniar Ahri.
Ketemu lagi besok.
Mode selalu berputar.
Seperti tahun ini, fashion yang tren di era 80-an hingga awal 90-an.
Kembali menjadi hits.
Berbagai rumah mode ternama mengeluarkan koleksi yang terinspirasi fashion era ini.
Salah satunya rumah mode Saint Laurent dengan gaun motif bunga-bunga warna-warni dengan shoulder pad tinggi.
Para pesohor juga tak mau kelewatan tren.
Rihanna, Beyonce, hingga Kylie Jenner sering tertangkap mengenakan kacamata mungil.
Yang sempat hits di era 80 hingga awal 90-an.
Anda juga tak mau ketinggalan.
Bergaya seperti ini?
Amsterdam adalah surga bagi para pecinta barang-barang vintage.
Nah, sekarang saya akan ajak Anda datang ke salah satu toko vintage tertua di Amsterdam.
Sesuai namanya, di toko Time Machine yang terletak di kawasan Nieuwe Hoogstraat ini,
Anda seolah dibawa kembali ke era 80 hingga 90-an dengan koleksi baju-baju klasik yang penuh gaya.
Mulai dari gaun-gaun cantik,
Nah, untuk kacamata seperti ini harganya mulai dari 12 euro.
Sampai barang yang termahal adalah €350 untuk bomber jacket edisi spesial keluaran MTV ini.
Dengan koleksi yang beragam, tak heran kalau toko ini selalu ramai pengunjung.
Salah satunya Nielsen yang datang langsung dari New York.
Barang-barang yang dijual di sini didapat dari hasil buruan langsung ke pengguna barang klasik.
Klasik memang menarik.
Namun di balik penggunaan barang vintage, ada alasan yang lebih luas daripada hanya sekedar gaya.
Tak hanya bisa tampil lebih stylish, tapi dengan membeli barang-barang vintage bisa menjadi salah satu cara Anda lebih peduli pada lingkungan.
Ya, penggunaan barang klasik bekas pakai membuat penggunanya bisa ikut berkontribusi untuk mengurangi penggunaan energi berlebih pada industri pakaian.
Asal dengan catatan barang yang dijual masih layak pakai ya.
Dian Ekawati, Amsterdam.